Mudik gratis menggunakan kapal perang dari Jakarta tiba di Semarang Sabtu siang.
Mudik menggunakan KRI Banda Aceh ini disambut oleh Lanal Semarang bersama Forkominda Kota Semarang.
KRI Banda Aceh yang membawa penumpang mudik gratis dari Jakarta ini sandar di Dermaga Nusantara II Pelabuhan Tanjung Emas, Semarang.
Kapal perang yang membawa pemudik ini berangkat dari Mako Kolinlamil kemarin pagi.
Mudik gratis menggunakan kapal perang ini sebagai upaya TNI AL membantu pemerintah meminimalisasi kecelakaan yang biasa menimpa para pemudik karena kelelahan.
Sehingga kondisi pemudik bisa lebih fresh karena memangkas rute yang harus ditempuh.
Banyak sekali tingkat kecelakaan yang terjadi karena kelelahan dan lain sebagainya.
Makanya diharapkan dengan mudik menggunakan kapal akan jauh lebih aman dan nyaman.